Menyamar menjadi mahasiswa, seorang pria mencuri keran air di sebuah kampus di Kota Palembang, Sumatera Selatan.
Pelaku babak belur akibat amukan massa usai kepergok mencuri.
Sebuah video amatir merekam kondisi pasca seorang pria kepergok mencuri di kampus B UIN Raden Fatah Palembang.
Pihak kampus berusaha melindungi pelaku dari amukan massa Selasa sore.
Gerak-gerik pelaku berinisial A ini sudah dipantau pihak kampus melalui CCTV karena pelaku pernah mencuri sebelumnya.
Pihak kampus lalu menyerahkan pelaku ke SPKT Polrestabes Palembang bersama barang bukti hasil curian.
Pelaku ketahuan mencuri puluhan gantungan baju dan dua keran air milik kampus dengan modus berpura-pura menjadi mahasiswa.
Penjara. Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.